Komisi Pemberantasan Korupsi KPK memeriksa Direktur Utama Bulog Jarod Kusumayakti.
Pemeriksaan ini terkait dengan kasus kuota impor gula yang melibatkan Ketua DPD RI Irman Gusman.
Direktur Utama Bulog Jarod Kusumayakti memenuhi panggilan KPK dengan hadir sejak pukul 10 waktu Indonesia Barat.
KPK menyatakan pemeriksaan Jarod dilakukan untuk menggali regulasi kuota impor gula yang menjadi kewenangannya.
Selain Dirut Bulog, KPK juga menjadwalkan pemeriksaan istri Irman Gusman, Liestiana Gusman, dan ajudannya Joko Suprianto.
Keduanya akan dimintai keterangan seputar operasi tangkap tangan di rumah Irman Gusman beberapa waktu lalu.
Kasus kuota impor gula mentah ini mencuat usai operasi tangkap tangan KPK terhadap Ketua DPD RI Irman Gusman.
Dirut CV Semesta Berjaya, Xaveriandy Susanto beserta istrinya Memi dengan barang bukti 100 juta rupiah.
Pemberian tersebut diduga untuk memuluskan penambahan kuota impor.
Bagi perusahaan Xaveriadi Susanto di Padang, Sumatera Barat.
Pemeriksaan Dirut Bulog hari ini sebagai saksi IG. Tadi Mas sudah datang dan sekarang sedang dilakukan pemeriksaan terhadap yang bersangkutan. Apa saja yang akan ditanyakan pada Rudi Gali dan Ya, pasti seputar tata niaga gula, gitu ya, kewenangan-kewenangan Bulog dan kaitannya dengan kasus gula impor ini. Kalau istrinya, Mbak? Iya, sama juga, pasti dimintai keterangan mengenai peristiwa hari itu saat OTT gitu ya, dan keterangan-keterangan lain yang dibutuhkan oleh penyidik.